Pagi ini kami awali dengan informasi tentang obor Asian Games yang tiba di Pulau Dewata, Bali.
Tiba di Pantai Kuta pada Senin sore, obor Asian Games diserahkan kepada artis Hamish Daud.
Oleh Menteri Koordinator Bidang Pembangunan Manusia dan Kebudayaan Puan Maharani.
Hamish merupakan pembawa obor 20.
Di tangan Hamish Daud, obor dibawa menuju laut Pantai Kuta dengan menggunakan jet ski.
Dan diakhiri dengan kirap obor di atas papan surfing.
Meski sempat jatuh karena dihantam ombak, obor tetap dalam genggaman Hamish Daud.
Setelah prosesi pawai obor di Pantai Kuta berakhir, kirap dilanjutkan oleh Hamish Daud menuju ke Tanah Lot, Tabanan.
Hamish Daud merupakan salah satu dari sejumlah artis yang didaulat sebagai pembawa obor yang digelar di 16 provinsi.
Sebelumnya, artis Agung Hercules dan Dian Sastrowardoyo menjadi pembawa obor di Solo, Jawa Tengah.
Dilansir detik.com, Dian berlari dengan jarak sekitar 10 km selama hampir 3 jam.
Dian dan para pembawa obor lainnya diberikan medali sebagai penghargaan kepada para pelari.
Medali diserahkan secara bergantian oleh Wali Kota Solo FX Hadi Rudyatmo dan Menteri Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat Basuki Hadimuljono.
Selain artis, sejumlah atlet pun ikut membawa obor.
Seperti mantan atlet bulu tangkis Susi Susanti, atlet judo Endang Sri Lestari, serta mantan pesepak bola Roci Putiray.
Bahkan Susi dipilih untuk membawa api obor dari India pada 17 Juli.
Di Banyuwangi, seorang fotografer penyandang disabilitas bernama Ahmad Zulkarnain juga dipilih untuk mengarak api obor.
Tidak hanya butuh latihan dan fisik yang prima.
Bisa membawa api obor Asian Games.
Ahmad juga menyiapkan celana tiga lapis agar terhindar dari panasnya aspal.
Ratusan orang akan saling bergantian mengarak obor Asian Games keliling Indonesia.
Obor akan diarak menuju 54 kota sejauh 18.000 km dan berakhir di Gelora Bung Karno, Jakarta pada 15 Agustus.